Untuk mengetahui perkembangan terkini jelang leg kedua final Piala AFF 2016,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji yang berada di ibu kota Thailand, Bangkok.
Selamat siang Angga, apa yang bisa Anda laporkan mengenai suasana terkini di sekitar Stadion Raja Manggala tempat Anda berada?
Ya, selamat siang Seril. Memang saat ini saya sedang berada di dalam Stadion Rajamangala National Stadium Bangkok.
Di mana nanti pertandingan final leg kedua akan berlangsung antara Indonesia versus Thailand pada pukul 7 malam.
Dan kalau bisa sedikit saya gambarkan suasana di sini, memang sudah sejak siang tadi supporter-supporter Thailand.
Sudah mulai berdatangan memasuki kawasan Stadion Rajamangala dan juga panitia juga sudah mulai mempersiapkan diri.
Dengan memasang batas batas pengaman untuk mengatur penonton yang akan masuk ke dalam stadion.
Dan di dalam stadion sendiri juga panitia telah melakukan persiapan berupa tadi rumput sudah dilakukan perawatan.
Kemudian garis garis lapangan juga sudah mulai ditebalkan.
Sementara sebagian dari supporter Thailand juga sudah masuk ke dalam kawasan stadion.
Di dalam stadion ini untuk memasang banner-banner yang mendukung timnas Thailand yang akan berlaga pada pukul 7 malam nanti.
Namun juga tadi saya sempat bertemu dengan sebagian kecil supporter Indonesia yang sudah datang.
Mereka mengaku datang dari siang karena masih harus menukarkan tiket untuk menyaksikan pertandingan pada pukul 7 malam nanti.
Dan kabarnya memang pihak KBRI menyediakan 500 tiket untuk supporter Indonesia.
Yang datang langsung untuk menonton pertandingan final leg kedua di Bangkok, Thailand ini. Sheryl.
Baik, Angga, jika kita bicara tentang Adik Vermansyah nih ya, sudah dipastikan kan dia akan absen karena cedera.
Kira-kira siapa yang akan menggantikan posisinya nanti malam?
Ya, memang absennya Andik Firmansyah karena cedera lutut yang dialaminya pada final leg pertama saat melawan Thailand di Stadion Pakansari.
Memang menjadi masalah yang harus dihadapi oleh tim nasional Indonesia.
Pada pertandingan final leg kedua nanti malam.
Dan pelatih Alfred Riedl ataupun Wolfgang Pikal dalam konferensi pers yang berlangsung kemarin atau sesi latihan tadi pagi.
Belum mau memberikan keterangan secara jelas siapakah yang akan menggantikan posisi Andik Firmansyah di lapangan tengah.
Namun kalau kita melihat materi pemain yang dibawa oleh Alfred Riedel di Piala AFF kali ini.
Indonesia masih memiliki Zulham Zamrun di lini tengah dan juga masih ada Bayu Gatra yang belum pernah dimainkan oleh Alfred Riedl.
Mereka secara posisi bisa menggantikan posisi Andik Firmansyah di lapangan tengah.
Namun bisa juga ada opsi lain berupa menarik turun Boaz Solossa, menaruhnya di posisi sayap kiri.
Dan untuk posisi lini depan atau striker kita masih mempunyai Landry Eliarbi dan Ferdinand Sinaga.
Mungkin itu adalah formasi yang akan digunakan Alfred Riedl pada saat final leg kedua nanti.
Namun kita tidak tahu, harus kita tunggu pada saat kick off pada pukul 7 malam nanti strategi apa yang diterapkan oleh Alfred Riedl.
Terkait dengan cederanya Andik Firmansyah ini.
Baik, tentunya kita harus.
Misteri ini nantinya baru akan tersingkap di pukul 7 malam.
Jadi kita harus memastikan siapa pemainnya nanti.
Jadi harus ditonton juga pertandingannya.